Berikutnya, nah ini kayaknya banyak yang belum tahu ya, tanggal 20 April besok akan terjadi fenomena gerhana matahari hibrida yang akan menghiasi langit Indonesia.
Gerhana matahari jenis ini dianggap spesial karena kita bisa menyaksikan gerhana matahari cincin dan gerhana matahari total secara bersamaan.
Benny Dermawan akan mengulasnya untuk Anda.
Gerhana matahari hibrida adalah gerhana matahari yang memiliki dua macam gerhana yang berbeda yang terjadi dalam satu waktu secara berurutan.
Kami akan gambarkan prosesnya kira-kira seperti apa.
Nah, bisa Anda lihat dalam gambar, awalnya fenomena ini akan dimulai dengan gerhana matahari cincin, lalu berubah menjadi gerhana matahari total.
Dan setelahnya berubah lagi menjadi gerhana matahari cincin dalam waktu yang singkat.
Gerhana matahari jenis ini dianggap spesial karena dapat terlihat sebagai gerhana matahari cincin sekaligus gerhana matahari total.
Fenomena ini terjadi karena bayangan bulan.
Bulan yang jatuh ke permukaan bidang bumi yang berbentuk bulat ini tidak sama untuk setiap lokasi.
Lokasi yang berada di dalam area umbra bulan yang dalam gambar ini terlihat berwarna paling gelap akan mengalami gerhana matahari total.
Sedangkan lokasi yang berada dalam area antumbra bulan ini akan mengalami gerhana matahari cincin.
Lalu pertanyaannya, wilayah-wilayah mana saja di Indonesia yang akan menikmati fenomena ini?
Nah, kita lihat lagi dalam gambar gerhana matahari hibrida ini.
Bisa disaksikan di wilayah timur Indonesia seperti di Pulau Kisar, Pulau Mopora, Watubela, Pulau Damar, Kota Biak, dan juga Fakfak.
Untuk waktunya, puncak gerhana matahari hibrida ini akan berlangsung selama 1 menit 16 detik pada jam 11 lewat 16 menit 45 detik waktu Indonesia Barat.
Lalu apakah hanya di sekitar wilayah Maluku Barat Daya ataupun Tenggara hingga ujung barat Papua?
Hampir di seluruh
Kota besar di Indonesia ini bisa menyaksikan gerhana matahari sebagian, kecuali di Banda Aceh.
Nah, dalam gambar, bagian yang dilewati sabuk berwarna kuning di ujung timur Indonesia ini bisa menikmati gerhana matahari hibrida.
Sementara di bagian besar wilayah Indonesia, yaitu yang diarsir biru muda, ini bisa menikmati gerhana matahari sebagian.
Sementara di ujung Sumatera, yaitu Aceh ini sayangnya tidak dapat menyaksikan sama sekali fenomena ini.
Catat ya, jangan lupa.
Adapun durasinya ini berlangsung selama 2,5 jam.
Kalau dilihat dari persentase ini artinya semakin ke wilayah barat, gerhana matahari sebagian ini tidak terlihat.
Anda bisa pilih, kalau mau melihat gerhana matahari hibrida, Anda bisa ke gugusan pulau-pulau di Laut Banda.
Seperti Kisar dan area Teluk Cendrawasih seperti Fakfak.
Tapi kalaupun tidak, Anda bisa melihat gerhana matahari sebagian di kota.
Tempat Anda tinggal.
Tapi jangan lupa, Anda tetap membutuhkan alat bantu kacamata seperti ini.
Ini kacamata gerhana untuk melihat supaya tidak berakibat fatal bagi penglihatan Anda.